Oke, kita menuju ke Rama Aryadi yang saat ini berada di ini mana ya? Di Ketan Susu atau di Tansu di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Hai Rama, ini juga nih yang
Biasanya kalau kita bicara Tansu atau ke Tansusu Kemayoran itu kan tempat untuk nongkrong, ngopi, ngeteh, nyemil, makan tempe goreng yang hangat di situ enak. Aduh, enak banget.
Itu kan sebenarnya makanan cemilan ya Rame, bukan makanan untuk sahur.
Nah, apakah di tengah jam sahur seperti ini Tansu Kemayoran atau Ketansusu Kemayoran masih dipadati orang-orang yang nongkrong, cemil, cemilan, apa saling menyemil?
Saling menyemil lagi.
Untuk nyemil gitu di saat bulan Ramadan kayak gini, Ram?
Ya, selamat pagi Budi dan juga Tiffany.
Sebelumnya saya ingin mengucapkan, wah kita sekarang sudah memasuki minggu kedua bulan puasa ya, hari ke-8.
Sekarang badan kita sudah
Mulai terbiasa sehingga tidak begitu sulit lah.
Biasanya kan orang-orang menganggap minggu pertama puasa itu adalah minggu yang paling sulit.
Namun bagi Anda di rumah, termasuk Budi dan juga Tiffany yang ada di studio, mungkin masih kebingungan mungkin mau sahur di mana.
Nah, salah satu opsinya seperti yang tadi sudah disebut di Ketan Susu Kemayoran ini.
Karena tidak hanya digunakan sebagai tempat untuk nongkrong, menikmati ketan susu dan juga tempe.
Di sini ternyata karena tempat ini buka 24 jam seperti yang bisa dilihat nih sekarang.
Di sini masih ada juga warga-warga Jakarta yang memanfaatkan waktu bukanya Ketan Susu Kemayoran yang 24 jam ini untuk menikmati hidangan sahur.
Nah, sekarang saya ingin mengajak Budi dan Tiffany untuk melihat nih sekarang sedikit kondisi di Ketan Susu Kemayoran.
Memang tidak begitu ramai, berbeda dengan bulan-bulan non puasa, bulan-bulan lainnya.
Namun ya seperti yang bisa dilihat masih ada di sini warga-warga Jakarta yang sekalian ngobrol, sekalian menikmati udara pagi, sekalian juga sahur.
Menikmati hidangan yang bisa dibilang ikonik juga ya, karena ketan susu Kemayoran ini sudah ada, sudah beroperasi, sudah bisa dibilang berpuluh-puluh tahun.
Dan berbeda dengan kemarin misalnya ya, kemarin kita berbicara tentang sahur di Warteg Warmo di mana ada lebih dari 40 bahkan 60 hidangan yang disediakan.
Di sini hanya ada satu saja sebenarnya specialty yang dihidangkan.
Namun tidak menghentikan warga-warga Jakarta untuk tetap berdatangan ke sini untuk menikmati hidangan sahur.
Sekarang seperti bisa Tiffany dan Budi lihat nih, di sini simple setupnya, berbeda dengan Warmo yang kemarin sangat sibuk.
Karena banyak sekali orang menyiapkan makanan, 60 jenis makanan telur saja kemarin ada 6 jenis, di sini cuma satu, yaitu ketan susu.
Nah, sekarang saya ingin mengajak Anda, saya ingin bikin Tiffany dan Budi juga sedikit iri karena saya akan memesan nih satu porsi ketan susu Kebayoran ini.
Pak, saya boleh pesan satu, Pak?
Tempenya juga pakai susu.
Susu, tehnya juga ya Pak ya?
Nah, Tiffany, Budi, selain ketan susu dengan tempe, di sini yang identik biasanya disajikan adalah teh dipoci dengan gula batu.
Nah, sekalian sambil menunggu nih, lihat di sini kita tidak perlu menunggu lama-lama sebelum ketan susunya sudah siap.
Sudah siap nih Pak, disiapkan ya.
Boleh pakai susunya ya Pak ya?
Susunya, tempenya masih hangat kan Pak tempenya sekarang?
Ya.
Pak, kalau saya sebelum saya mencoba ketan susunya nih pagi hari ini, saya boleh nanya sedikit nggak, Pak?
Kalau di bulan puasa seperti ini biasanya lebih rame apa gimana, Pak, kalau dibandingin dengan bulan-bulan lainnya, Pak?
Rame bulan-bulan biasa sih.
Namanya bulan-bulan biasa gitu, tapi tetap berdatangan ya, namanya juga tempat 24 jam gitu kan gitu.
Nah, di sini biasanya kalau misalnya lagi bulan
Gini, berapa banyak porsi sih Pak dari minggu pertama ini rata-rata yang terjual selama sebelum menjelang waktu imsak lah gitu?
Kalau itu mah nggak bisa ditebak ya, tergantung datangnya pelanggan aja yang pada makan di sini.
Tapi yang pasti customer terus berdatangan ya Pak ya gitu.
Lepas imsak pun tetap orang tetap berdatangan, mungkin yang tidak berpuasa tetap berdatangan ya Pak ya gitu.
Nah, Tiffany, nah seperti yang sekarang saya akan tunjukkan nih, ketan susu ini simpel sekali kan, sebenarnya hanya ketan, ada kelapa, ada susu, dan nah sekarang tempenya nih yang masih hangat sekarang datang bersama dengan teh poci yang memang jadi specialty khas yang disajikan di sini.
Nah, ini bisa menjadi referensi buat warga Jakarta, juga bagi Tiffany dan Budi mungkin nanti kalau sudah tidak siaran, mungkin di hari-hari lain kalau ingin sahur di sini juga bisa.
Loh menikmati sahur. Namun perlu diingat juga di daerah Kemayoran ini ada satu hal yang perlu diingat, perlu dicatat. Di sini masih suka ada aja balapan liar, sehingga apalagi kalau di pagi-pagi mungkin kita masih sedikit mengantuk, kita belum begitu aware lah dengan kondisi traffic, kita harus sedikit berhati-hati karena meski sudah dilarang, balapan liar ini masih suka terjadi di sekitar daerah Kemayoran. Nah,
Untuk sementara itu saya kembalikan kepada Anda Budi dan Tiffany, sementara saya akan mencoba ketan susu ini sebelum waktu imsak tiba. Saya kembalikan kepada Anda Budi dan Tiffany di studio.
Thank you, Rama. Kirain itu tadi ketan susunya dianggurin nggak mau, mendingan buat saya.
Pesan moralnya daripada balapan liar mending ngopi, ngeteh sambil makan ketan susu di Tansu Kemayoran ya. Oke.
Thank you ya Rama ya. Sampai lupa pakai kacamata nih ya. Selamat menikmati sahur cemil-cemilannya di Tansu Kemayoran.
Saling nyemil menyemili kalau tadi. Iya.
Tapi nggak hanya Rama yang memberikan referensi untuk Anda tempat sahur atau mungkin juga makanan atau menu-menu sahur. Susu. Kami juga mengundang Anda untuk bisa ikut berpartisipasi dalam CNN Indonesia Connected Ramadan dengan caranya mengirimkan foto sahur Anda.
Jadi jangan lupa tuh kalau misalnya abis gosrek-gosrek, abis masak-masak di dapur, makanannya udah tersaji.
Atau habis pesan lewat aplikasi ojek online.
Di foto, terus habis itu dikirim ke akun Twitter.
@cnnidconnected menggunakan hashtag atau tagar ini sahurku.
Nah, nanti buat Anda yang beruntung setiap minggunya, akhir minggunya, Anda bisa mendapatkan dua official merchandise. Iya.
Fani lagi semangat sekali ya.
Rupanya sarapannya atau sahurnya kali ini lagi full gitu.
Banyak kalori tapi jangan sampai banyak gula, Farid.
Nanti jadi lemes kalau kata Rama.